Sudah tidak asing kan dengan sajian sandwich alias roti lapis khas Inggris? Kali ini kita
Keliling dunia dengan menjajal beberapa varian roti lapis khas mancanegara. Lokasi pertama yang
Kita kunjungi ada di Jalan Gandapura. Di sini kita akan mencicipi bangmi yang merupakan roti
Lapis khas Vietnam. Menggunakan roti baguette yang hangat dan memiliki tekstur renyah sebagai.
Isiannya panggang daging ayam dan daging sapi meltik hingga matang. Boleh juga ditambahkan.
Slice beef sesuai selera. Roti baguette yang telah dibelah diisi dengan selada, irisan daging.
Dan berbagai macam sayuran. Ini dia yang tak boleh ketinggalan dan bikin cita rasanya semakin.
Khas daun ketumbar. Biar makin mantap, tambahkan saus sebelum dihidangkan.
Karena isiannya sangat melimpah, bangmi jadi agak sulit dimakan dengan menggunakan tangan secara
Langsung. Tapi ini tidak mengurangi sensasi nikmatnya sajian khas Vietnam ini kok. Hahaha.
Banh mi ini punya roti yang lembut di dalam, namun luarnya crispy. Dan isiannya banyak sayur-sayuran.
Seperti ada wortel, selada, dan ada juga kubis ungu. Sementara dagingnya ini terdiri dari daging meltik.
Daging sapi beriris tipis, dan juga ada daging ayamnya dengan saus yang tidak terlalu pedas.
Namun cukup terasa lemonnya. Jadi perpaduan yang pas banget untuk dimakan saat sarapan atau makan siang.
Masih dari benua Asia, kita bergeser ke sajian sandwich ala.
Negeri Sakura Jepang, ada sajian sando yang kini semakin populer. Terdiri dari dua roti lapis.

Isian bercita rasa manis hingga gurih.
Bagi pecinta rasa manis, fruit sando atau sando dengan isian buah-buahan ini bisa jadi pilihan.
Salah satunya bisa ditemui di kawasan Cisitu, Bandung.
Membuatnya cukup mudah, siapkan whipped cream sebagai salah satu isian, lalu oleskan di atas roti tawar. Jadi.
Setelah itu tambahkan potongan buah buahan sesuai selera.
Biasanya buah yang dipakai adalah buah berwarna warni agar tampilannya menarik.
Seperti stroberi, mangga, kiwi, atau jeruk dan anggur.
Tambahkan whipped cream kembali, lalu tutup dengan balutan roti tawar dan dibungkus dengan plastik.
Kemudian simpan sando di dalam lemari pendingin selama 1 sampai 2 jam hingga beku.
Nah, sando semakin nikmat disantap dalam kondisi dingin.
Dari negeri sendiri, Indonesia juga punya dong.
Roti lapis khas yang sudah melegenda sejak tahun 60-an atau lebih eksis dengan sebutan roti bakar.
Salah satunya yang terletak di Jalan Ahmad Yani.
Tersedia roti untuk porsi satu orang atau biasa disebut roti kadet, ada pula roti ukuran kecil dan besar.
Harganya pun bervariasi, mulai dari Rp8.000 hingga Rp68.000.
Meski tidak disediakan tempat makan, tapi setiap harinya selalu ramai diserbu pembeli.
Setiap hari roti yang digunakan selalu fresh from the oven.
Untuk isiannya, wah juga bisa disesuaikan sesuai selera.
Tapi yang paling favorit adalah campuran rasa coklat, keju, kacang, dan susu.
Sensasi manis gurih berpadu dengan empuknya roti menyatu dalam satu gigitan.
Pakar gastronomi Universitas Pendidikan Indonesia, Dewi Turgarini menuturkan.
Roti sudah masuk ke Indonesia sejak keberadaan toko yang menjual tepung pada 18.
Dan hanya dinikmati oleh kaum bangsawan Belanda.
Belanda. Sejak 1918.
Roti mulai dijual dan kini semakin berkembang dengan berbagai inovasi dan kreasi isian.
Dari tahun 1960 itu sudah keren sekali, sudah ngetren lah istilahnya dengan adanya stroberi, selai nanas, kemudian.
Kalau pindakaas kan dari zaman Belanda memang sudah ada gitu ya.
Dan kemudian mulai tahun 70 bergeser tuh.
Perkembangannya sudah menjual roti-roti dengan isian.
Roti dengan isian, roti tawar dengan isian itu bisa dengan kornet, dengan keju, selain tadi yang manis ya.
Yang asin pun sudah mulai ada gitu.
Roti memang bukan makanan pokok bagi warga Indonesia.
Namun keberadaan roti lapis dengan berbagai varian rasa, tetap mampu kok menarik hati minat berbagai lapisan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.